Aksi nekat kembali dilakukan pengendara sepeda motor yang terjaring razia di jalur bus Transjakarta.
Para pengendara yang takut ditilang nekat melawan arus busway.
Puluhan pengendara sepeda motor ini panik saat jalur Transjakarta di Jalan Sultan Agung Menteng, Jakarta Pusat yang mereka gunakan.
Dijaga petugas dari Subdit Gakum Ditlantas Polda Metro Jaya Rabu pagi.
Dalam razia kali ini, petugas berhasil menindak lebih dari 50 pengendara yang didominasi kendaraan bermotor roda 2.
Denda maksimal yang dibebankan ternyata belum bisa memberi efek jera bagi pelanggar.
Padahal Undang-Undang Lalu Lintas dan Angkutan Jalan Nomor 22 Tahun 2009 Pasal 287 ayat 1 menyatakan.
Setiap pengendara yang melintasi busway diganjar hukuman 2 bulan penjara atau denda Rp500.000.
Di Perumahan Ranco Indah Tanjung. Di Ranco Tanjung Barat. Ranco. Tanggal
Tanjung Barat, Kejaksaan Jakarta Selatan.
Cepat lah, takut terlambat lah, mau gimana.
Ya kita kan nggak tahu kalau ada pemeriksaan kayak gini.
Mau gimana lagi, pasrah saja, sudah terima.
Emang kita salah, terima saja.